PT Pertamina tambah dua stasiun pengisian bahan bakar untuk umum dan nelayan atau SPBUN.
Di daerah perbatasan pulau terluar Indonesia.
Tepatnya di Kabupaten Natuna, Provinsi Kepulauan Riau.
Penambahan dua SPBUN ini termasuk dalam program pemerintah BBM satu harga.
PT Pertamina Persero kembali merealisasikan pengoperasian stasiun pengisian bahan bakar.
Untuk umum dan nelayan di wilayah terdepan, terluar, dan tertinggal.
Tepatnya di Kabupaten Natuna, Provinsi Kepulauan Riau.
Pengoperasian SPBUN ini menjadi bagian dari program BBM satu harga pemerintah.
Yang sejalan dengan nawacita Presiden Republik Indonesia terkait dengan ketahanan energi nasional.
Kehadiran dua titik SPBUN yang terletak di daerah Desa Sabang, Mawang, Kecamatan Pulau Tiga.
Dikhususkan melayani kebutuhan solar nelayan dan usaha perikanan.
Sedangkan SPBUN yang terletak di Desa Sepempang, Kecamatan Bunguran Timur,
Khusus melayani pembelian premium dan solar untuk transportasi darat dan laut.
Serta nelayan dan usaha perikanan.
Dua SPBUN tersebut merupakan.
Dua dari enam titik BBM satu harga di Provinsi Kepulauan Riau.
Warga Natuna menyambut gembira kehadiran dan pengoperasian kedua SPBU tersebut.
Harga BBM jenis premium sangat mahal dan langka didapatkan di Natuna.
Masyarakat berharap pemerintah pusat terus membenahi pembangunan.
Dan memberikan perhatian khususnya pada wilayah pulau terdepan, terluar, dan terpencil.
Natuna, Kepulauan Riau.